Sebuah truk kontainer bermuatan besi pada Rabu pagi menabrak sejumlah anak sekolah, pedagang,
Serta warga yang berada di depan Sekolah Dasar Negeri Kota Baru 2 dan 3 di Jalan Sultan Agung, Kota Bekasi.
Selain itu, truk juga menabrak sebuah tower BTS milik salah satu provider.
Beberapa saat setelah kecelakaan terjadi, tower BTS yang ditabrak truk roboh dan menimpa sebuah mobil box yang melintas di lokasi kejadian.
Kernet mobil box tewas di tempat sementara sopir dilarikan ke rumah sakit.
Akibat kejadian itu hingga Rabu sore 10 orang meninggal dunia.
Empat di antaranya merupakan murid-murid Sekolah Dasar Negeri Kota Baru 3.
Menurut saksi mata, awalnya truk yang melaju dari arah Bekasi menuju Jakarta Timur terlihat oleng.
Sopir kemudian membanting setir ke kiri dan menabrak tower dan sejumlah anak sekolah.
Serta warga yang tengah menjemput anaknya pulang dari sekolah.
Sementara itu, Dirlantas Polda Metro Jaya menyatakan sebelum kecelakaan
Truk diduga melaju dengan kecepatan di atas 60 km per jam.
Di lokasi kejadian terdapat bekas rem dari truk. Polisi juga telah mengamankan sopir truk.
Saat ditemui di salah satu rumah duka korban kecelakaan maut pada Rabu malam,
PLT Wali Kota Bekasi Tri Adianto mengatakan akan melakukan evaluasi sekolah-sekolah yang berada di tepi jalan besar.
Pada Rabu malam, sejumlah kerabat, keluarga, dan warga sekitar menggelar
Aksi tabur bunga di lokasi kejadian kecelakaan maut yang menewaskan 10 korban jiwa.
Aksi tabur bunga di depan sekolah dasar tersebut merupakan bentuk prihatin dan kepedulian warga atas peristiwa tragedi kecelakaan maut.
Sementara itu, sejumlah barang milik para pedagang dan bekas serpihan motor yang hancur porak-poranda.
Juga masih terlihat berserakan tepat di depan sekolah.
Ya gimana ya, sedih, benar-benar sedih. Sampai kasihan sama namanya tuh sekolah lagi pada jajan, tiba-tiba kan keserempet kayak gitu.
Berarti kondisi jenazah pada bertumpuk di sini?
Ih, numpuk betul.
Selain menelan 10 korban jiwa, kecelakaan tersebut mengakibatkan 23 orang lainnya mengalami luka-luka.
Hingga kini kasusnya dalam penyelidikan Polres Metro Bekasi Kota.
Tim Liputan CNN Indonesia.